Bisa menutupinya. Apaan tuh maksud kakek? Kakek ngatain saya ya? Bagai memakai topeng kertas. Suatu hari akan rusak dan semua orang bisa.
Bisa melihat wajah aslimu. Rese banget sih kakek. Mau kakek itu apaan sih? Nyebelin banget deh. Ada apa ini, Juwita? Yuk, saran gue mendingan lu jangan pulang dulu deh. Atau kalau misalnya lu balik ke rumah lo, lu bakalan dijual lagi sama bokap lo. Tapi Mer, iya yuk Mer.
Sih benar, mendingan kamu tinggal di sini aja dulu. Lagian kalau misalnya kayak gitu kan kita bisa kerja.
Sama. Sementara gue sama Lia narik angkot, lo jagain papa di rumah. Gimana? Iya, ayo. Gitu dong, yuk. Yuk, titip bokap ya. Iya, Mer. Kamu tenang aja. Aku pasti
sampai jumpa di video selanjutnya
Siang. Ayo jemur Om dulu ya, biar anget. Mudah-mudahan Om Yos cepat sembuh ya. Ikatan batin bagai benang tak terputus. Bapak.
Dan anak akhirnya ketemu juga. Loh, kakek ini salah. Saya bukan anaknya Om Yos. Yang anaknya Om Yos itu kan Lia sama Mercy. Saya ini cuma sahabatnya, Kek. Kebenaran yang belum terungkap.
Akan menjadi jelas pada akhirnya. Lia mana sih? Lia! Rian? Lia! Mer, Mer, berhenti, Mer. Aduh Lia, kamu tuh aku cariin, ternyata aku nemuin kamu malah di sini. Sekarang kamu ngenek. Kenapa lo, Dri? Malu punya pacar kenek? Malu? Kata siapa?
Apa gue malu punya pacar kenek? Ya justru gue malah seneng lagi. Udah punya
Penghasilan sendiri, bisa hidup mandiri lagi kan. Ya udah, Li, aku bantuin ya. Ayo, Mer, jalan, Mer. Ya, jalan, jalan. Yo, Cilangkap, Cilangkap, Babu Apus. Aku jadinya sadar. Ternyata.
Ternyata pepatah itu benar, Yos. Dan kamu adalah jenis yang nomor dua tadi. Kamu lemah, lembek, dan gak
Bisa melakukan apa aja. Bahkan sekarang anak-anak kamu yang belum dewasa harus rela mati-matian untuk mencari nafkah buat kamu. Fauzan memang benar. Aku ini memang laki-laki nggak berguna. Bisa aku cuma menyusui.
Menyusahkan anak-anakku, menjadi beban buat mereka.
Aku udah guncang-guncangin tapi dia nggak gerak. Aku nggak tahu harus ngapain, Li. Papa. Papa. Papa. Papa. Pa, Papa tahan ya, Pa. Papa. Di sebelah sana juga ada toko buku, Juwita. Cuma memang

Saya bukan polisi lalu lintas. Tolongin kakek, Cu. Tolongin dong, nyebrangin kakek ya. Ini kakek maksa banget sih. Dasar pengemis nggak.
Tahu diri. Mending gue minggir aja deh. Wajah cantik, hati jahat. Sikap lembut yang palsu.

sampai jumpa di video selanjutnya
Tante mau, Tante aja yang bantuin dia. Ayo, Kek, saya bantu. Sudah sampai ya, Kek. Terima kasih. Hati kamu selembut sutra.
Kamu pasti menemui anak kamu.
Kamu punya kertas dan bolpen? Ada, kek. Ini untuk kamu. Peta untuk kamu menuju kebahagiaan. Mari, Kek. Yuk. Tante. Tante nggak
Kayak begitu. Ayo kita pulang. Agar keadaannya baik.
Pak Yos membutuhkan obat khusus.
Tapi harga obat tersebut sangat mahal.
Berapa harganya, Dok?
Harganya sekitar 100.000 sebutir.
100.000 per butir.
Dari mana kita dapat uang sebanyak itu, Mer?
Gimana jalan-jalannya tadi?
Ya, biasa aja lah, Pa.
Kalau aja nggak ada kakek gila itu.
Mungkin bisa lebih seru.
Tadi pas di jalan tuh ada kakek-kakek gila.
Yang minta dibantu nyebrang.
Terus Juwita bilang Juwita nggak mau.
Eh, dia malah marah gitu, Pa.
Dia malah nyindir Juwita.
Nyebelin banget tau gak sih?
Ngapain kamu di sini?
Kamu kan bukan bagian keluarga Yos.
Jangan-jangan kakek itu orang yang sama.
Terpaksa harus bawa papa pulang.
Kita nggak punya biaya untuk biaya rumah sakit.
Papa tenang aja, Pa.
Pasti bakal kerja lebih keras lagi.
Biar kita bisa beli obat yang mahal itu.
Ya kan, Li?
Pokoknya Mercy sama Lia bakal terus berjuang.
Buat kesembuhan papa.
Lagi-lagi Papa cuma menyusahkan kalian.
Papa nggak usah sedih gitu dong.
Kita aja nggak sedih.
Ya kali.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku harus datang ke tempat yang ditunjukkan kakek ini.
Obat kamu udah disiapin tuh sama Bibi.
Mau minum dulu ya.
Ini kan peta kontrakannya Lia.
Gimana caranya Ranti bisa dapetin ini?
Aku harus hindari Ranti ketemu.
Li, kayaknya gue punya ide deh.
Gimana kalau misalnya kita narik angkotnya 24 jam non-stop?
Pasti uangnya lebih banyak.
Eh, ide bagus tuh, Mer.
Pokoknya nanti setiap hari gue bakal sediain kopi.
biar kita nggak ngantuk oke
Kenapa sudah jam segini mereka belum pulang juga?
Selamat siang, Om.
Udah baikan kan?
Saya ada sedikit uang.
Ini hasil saya dan anak-anak asuh saya tuh ngamen, Om.
Ya, mohon diterima ya, Om.
Ya emang sih jumlahnya dikit, nggak banyak.
Tapi ya mudah-mudahan aja berguna.
Kamu pergi dari sini. Pergi.
Saya itu kan temennya Lia, kok saya diusir sih?
Pergi dari sini, pergi!